Presiden Joko Widodo meninjau progres perkembangan pembangunan kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Di Stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Kamis 13 Oktober 2022.
Pada kesempatan ini Jokowi menyampaikan progres keseluruhan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Kini diklaim mencapai hampir 90%.
Usai melakukan peninjauan, Jokowi mengatakan bahwa progres kereta cepat telah mencapai 88%.
Jokowi berharap nantinya proyek ini dapat meningkatkan mobilitas masyarakat menjadi lebih cepat.
Kereta cepat Jakarta-Bandung nantinya akan menjadi kereta api cepat pertama yang ada di kawasan ASEAN.
Jokowi berharap agar proyek ini bisa diintegrasikan dengan transportasi lain.
Progresnya sudah mencapai 88,8% secara keseluruhan.
Dan kita harapkan dengan kereta api cepat Jakarta-Bandung ini.
Mobilitas orang dan barang bisa menjadi cepat dan meningkat.
Kemudian daya saing kita juga akan semakin kuat.
Kemudian ada titik-titik pertumbuhan ekonomi baru, di Jakarta ada, di Bandung ada, kemudian Kabupaten Bandung juga.
Ya, ini memang kereta api cepat yang pertama di kawasan.
Di ASEAN. Dan kita mengharap nanti terjadi konektivitas antar negara.